Peristiwa ambruknya plafon Mall Margo City yang diduga akibat jatuhnya lift barang pada Sabtu sore kemarin merenggut nyawa seorang karyawan toko.
Dikutip dari detik.com, seorang karyawan toko makanan meninggal pada Minggu dini hari.
Korban, pria berinisial M, sempat dirawat di Rumah Sakit UI.
Korban tewas akibat luka berat di bagian kepala.
Setelah insiden itu terjadi, keluarga korban berdatangan ke rumah sakit.
Salah satunya Yuni.
Menunggu sejak Sabtu malam di halaman rumah sakit, Minggu pagi, ia belum mengetahui kondisi suaminya.
Yuni tidak bisa masuk ke ruang perawatan karena harus memenuhi syarat tes antigen.
Untuk kondisi suami ibu sudah tahu kondisinya, Bu?
Ya, soalnya harus di antigen apa harus di antigen.
Berarti belum tahu perkembangannya, Bu, saat ini?
Kalau tinggal di mana, Bu?
Sempat terdengar suara ledakan, insiden ambruknya plafon Mall Margo City Depok disebabkan oleh jatuhnya lift barang.
Selain adanya korban yang terluka, tiga mobil yang mengalami kerusakan akibat tertimpa puing.
Sementara 11 orang luka-luka.
Lagi ada kegiatan pembangunan, Pak, ya di sini?
Lagi ada pembangunan kegiatan konstruksi.
Pembangunan tidak ada.
Jatuhnya di bagian mana, Pak? Di bagian mana? Ada yang luka berat.
Di. Dari.
11 korban, satu orang meninggal.
Korban terdiri atas anggota satpam, karyawan, dan pengunjung mal.
Tim Liputan CNN Indonesia.